Beritahu Om Taman, Din. Ikhlas adalah cara terbaik untuk meruntuhkan dinding dendam.
Kamu anak baik, sayang. Mama.
Kayaknya Papa capek banget ini.
Iya, no, ini kan sudah malam.
Papa juga khawatir.
Supir kalian tuh ngantuk.
Jadi bahaya di jalan.
Iya, dan di sini ada kamar tiga kan ya, Pak?
Jadi kamu bisa sekamar sama Elsa.
Jadikan ini kenangan buat kalian.
Oh iya Pak, tadi Mbak Jess terima surat.
Saya juga kurang tahu sih, Pak, surat apa.
Tadi ada kurir yang antar ke sini.
Saya diminta oleh keluarga Alfari.
Untuk menyelidiki kamu.
Semua data-data kamu ini palsu.
Waktu itu kan CV aku.
Apa aku emang bener perlu ya?
Ketemu sama Bu Rosa untuk ngurusin semuanya.
Papa kan gak mungkin setuju.
Tadi katanya kamu dapat surat.
Setelah sekian lama saya mencari kamu.
Waktu itu kita bertemu lagi di klinik Sailendra.
Tapi kamu pergi.
Padahal saya ingin sekali bicara sama kamu.
Setelah kematian Mas.
Karena saya percaya sama kamu.
saya gak pernah lupa
Pa.
Kamu pernah bantu saya mengelola.
Sentosa Foundation milik suami saya.
Kita membagikan sembako.
Di sekitar PT Hartawan Sentosa.
Kamu juga pernah cerita ke saya.
Kalau kamu ingin punya yayasan.
Untuk membantu orang yang kesusahan lebih banyak lagi.
Saya yakin kamu orang baik.
Dan tidak memiliki agenda apa pun terhadap suami saya.
Karena itu, saya mau bertemu kamu.
Kita luruskan semua asumsi di masa lalu.
Apa kamu berkenan?
Kamu udah sempet hubungin?
Nggak usah ya.
Ntar biar papa yang ngurus aja.
Sekarang tidur dulu.
Ya, mau tidur ya.

Hari yang paling aku takutkan.
Akhirnya tiba juga.
Besok Elsa harus kembali lagi ke lapas.
Kita harus jadi semangatnya Elsa.
Elsa akan berubah.
elsa akan berubah
elsa akan berubah